Video ini menunjukkan pria berinisial RO bersitegang dengan sejumlah pengurus masjid.
RO hendak melakukan sholat di Masjid Al-Amanah, Kota Bekasi dengan memberlakukan protokol kesehatan.
Namun pengurus masjid justru melarangnya untuk menggunakan masker.
AR, Ketua DKM dan pengurus Masjid Al-Amanah berdalih melarang pemakaian masker tidak sesuai dengan ajaran agama.
Dan lebih baik dilakukan di pasar atau tempat umum lainnya.
Kasus ini akhirnya ditangani kepolisian Polsek Medan Satria.
Kedua belah pihak dipertemukan dan sepakat melakukan mediasi.
Pelaku pelarangan masker, yakni Ketua DKM Masjid Al-Amanah berinisial AR, meminta maaf dan berjanji.
Ke depannya tidak akan melarang pemberlakuan protokol kesehatan di masjid.
Pada kesempatan ini saya minta maaf yang sebesar-besarnya, wabil khusus untuk masyarakat atau Indonesia.
Wal Mahsus adalah Medan Satria.
Dan insya Allah setelah adanya pertemuan kita di sini.
Maka untuk selanjutnya kita akan siap untuk
Taati apa yang sudah digariskan oleh pemerintah.
Aturan penggunaan masker di setiap rumah ibadah telah diatur dalam Surat Edaran Menteri Agama Nomor 15 Tahun 2020.
Serta Fatwa MUI nomor 14 tahun 2020.
Ketua Komisi Dakwah MUI Cholil Nafis mengingatkan setiap ulama sepakat untuk membenarkan protokol kesehatan saat beribadah.
Dan setiap yang melanggar bisa dikenai sanksi, baik berupa teguran maupun penutupan rumah ibadah secara sementara.
Tim Liputan CNN Indonesia.